Seorang mahasiswa Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat mengacungkan kartu kuning kepada Presiden Joko Widodo saat menghadiri Dies Natalis ke-68 Universitas Indonesia Depok, Jawa Barat.
Mahasiswa itu pun diamankan oleh Paspampres.
Kedatangan Presiden Jokowi banyak menuai protes dari BEM Universitas Indonesia.
Peristiwa itu terjadi ketika Jokowi selesai memberikan sambutan di Balairung Universitas Indonesia, Depok, Jawa Barat.
Saat Jokowi berfoto bersama, seorang mahasiswa berkemeja batik berdiri sambil mengangkat kartu kuning.
Bahkan sebelum kartu kuning itu diacungkan, pria itu sempat meniupkan peluit sehingga menarik perhatian seluruh undangan yang hadir.
Paspampres yang melihat hal tersebut langsung menggiring mahasiswa itu ke pintu keluar.
Tidak ada perlawanan dari mahasiswa yang digiring keluar itu.
Mahasiswa tersebut kini diamankan.
Pihak kampus untuk dimintai keterangan.
Sementara itu, Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Indonesia BEM UI memberikan keterangan pers pasca pengamanan terhadap sejumlah mahasiswa oleh pasukan Paspampres dan aparat kepolisian.
BEM UI menguraikan kronologis kejadian dan menyampaikan sejumlah tuntutan kepada Presiden Jokowi dan pemerintah.
Dalam konferensi pers yang digelar di gedung Pusat Kegiatan Mahasiswa di kampus UI Depok, Jawa Barat,
Ketua BEM UI Zadith Taqwa memaparkan kronologis kejadian yang dialaminya dan sejumlah teman-temannya.
Zadit mengaku tidak mendapat konfirmasi terkait rencana pertemuan BEM UI dengan Presiden Jokowi untuk memberikan sejumlah usulan dari hasil kajian para mahasiswa.
Karena tidak ada kepastian, akhirnya mahasiswa melakukan aksi damai di dua lokasi, yakni di Stasiun UI dan di Balairung UI.
Press conference hari ini terkait aksi.
Ya sebenarnya sempat dijanjikan.
Bahwa kita akan bertemu Pak Jokowi.
Tapi sampai tadi pagi belum ada kejelasan apakah benar kita bisa memberikan kajian itu atau tidak.
Kalau misalkan emang iya, kalau misalkan emang diberikan gitu ya, seperti apa bentuknya dan teknisnya seperti apa itu sama sekali tidak ada pemberitahuan.
Jadi ini bentuk upaya kami untuk kemudian tetap bisa menyampaikan aspirasi kepada Pak Jokowi yang sudah bersedia untuk hadir di UI gitu.
Dan kemudian kami berusaha untuk menyambut dan kemudian mengingatkan kembali Pak Jokowi.
Terhadap tugas-tugasnya yang belum selesai.
Sementara itu dilansir cnnindonesia.com, juru bicara Presiden Johan Budi mengatakan Presiden Jokowi tidak mempersoalkan insiden kartu kuning yang terjadi pada Jumat pagi.
Meski demikian, rencana pertemuan dengan Ketua BEM UI dibatalkan.